Tiga jenazah korban kecelakaan maut bus Cikidang Minggu pagi dimakamkan di tempat pemakaman umum Dredet, Kota Bogor, Jawa Barat.
Sedang dua jenazah lainnya menjalani kremasi pada Minggu siang.
Istri dan keluarga Tagrid Dulat, salah satu korban bus yang kecelakaan di Sukabumi,
Melepas jasad suaminya ke liang lahat di TPU Dredet, Kota Bogor, Jawa Barat, Minggu pagi.
Istri Tagrid yang tengah hamil 7 bulan harus ditenangkan oleh kerabatnya selama proses pemakaman.
Selain itu, duka mendalam juga ataupun mengiringi pemakaman jasad sepupu Tagrit bernama Galih Nurhadi.
Yang dikubur berdampingan di lokasi.
Keduanya bekerja sebagai marketing dealer sepeda motor PT Catur Putra Group selama 8 bulan.
Sementara satu jenazah lainnya bernama Nurul Sobah juga dimakamkan di TPU setempat.
Dengan berjarak 10 meter dari makam kedua rekannya.
Doanya ya dari semuanya. Teteh sendiri lagi hamil.
Iya, anak pertama.
Ada kontak terakhir atau sebelum?
Ada pun tanggal.
Naon kangen.
Mungkin ada yang ingin disampaikan harapan ataupun.
Harapannya iya dari perusahaan aja bisa datang ke rumah gitu.
Sejauh ini belum.
Belum ada sih kok dari perusahaan.